Indonesia yang tercatat tertinggi dalam 5 tahun terakhir, yakni di angka 4,35% sudah memengaruhi kehidupan masyarakat. Sudah bergabung bersama kami Bima Yudhistira, Direktur Celios atau Center of Economic and Law Studies melalui Zoom. Halo, selamat malam Mas Bima. Selamat malam, Mbak Dea. Ya, Mas Bima, kita tahu bahwa sekarang harga-harga kebutuhan pokok sudah beberapa sudah mulai naik dan ternyata benar ini kita lihat inflasinya cukup tinggi kalau dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Setidaknya sejak tahun 2017 ini paling tinggi. Sejauh apa Anda melihat ini sudah memengaruhi ekonomi masyarakat saat ini?
Ya, sudah berpengaruh ya. Apa? Karena inflasinya sebagian besar disumbang oleh pangan.
Dan pangan ini kan merupakan kebutuhan pokok, di mana ketika terjadi kenaikan harga pangan.
Cukup signifikan terutama oleh cabai, cabai rawit, ada telur, dan juga daging sapi.
Ini tentunya akan menambah bagi rumah tangga, khususnya rumah tangga golongan menengah dan ke bawah.
Kemudian juga kita kan sebenarnya inflasi itu turun pasca Lebaran.
Karena secara musiman orang sudah menghabiskan uang THR-nya pada saat mudik Lebaran.
Kemudian biasanya akan mengalami penurunan inflasi.
Bahkan tahun lalu itu terjadi deflasi, penurunan yang cukup signifikan.
Nah, ini ternyata inflasi intinya relatif.
Tetapi dorongan dari harga pangan, kemudian tarif angkutan udara karena avturnya juga cukup meningkat.
Ini perlu diwaspadai.
Satu yang kemudian hilang, ini dianggap belum berdampak sekarang.
Tapi dalam beberapa bulan ke depan akan berdampak adalah inflasi dari biaya impor.
Ini yang perlu diwaspadai.
Kemudian yang berikutnya adalah inflasi dari harga energi.
Kalau ada penyesuaian misalnya tarifnya naik, golongan tertentu.
Atau pembatasan subsidi, baik subsidi untuk BBM dan LPG 3 kg.
Nah, itu akan berpengaruh sekali terhadap inflasi.
Sebenarnya kalau inflasi dibarengi dengan permintaan masyarakat yang meningkat secara solid.
Tidak ada masalah.
Tapi yang terjadi sekarang ini.
Beberapa kelompok masyarakat masih kesulitan untuk mengejar kenaikan harga.
Apalagi ketika upah rata-rata.
Nah, itu yang menjadi salah satu permasalahan yang dihadapi.
Secara eksternalnya kurang begitu baik.
Kemudian juga kita menghadapi masalah cuaca.
Masalah pupuk yang berpengaruh terhadap harga pangan saat ini.
Mas Bima, inflasi yang tinggi tidak hanya dialami ya oleh Indonesia.
Bahkan di informasi sebelumnya.
Apa penjelasan Anda soal ini?
Mengapa kemudian pemulihan pasca pandemi ternyata malah banyak harga yang naik?
Dan inflasi tentunya menjadi naik juga.
Ya, itu yang kita tidak harapkan.
Karena harusnya masyarakat sekarang berbelanja secara sukarela kan.
Kalau kemarin dibatasi pada saat pandemi.
Sekarang waktunya untuk menghabiskan uang yang ditabung kemarin.
Terutama untuk yang kelas menengah atas.
Yang terjadi karena memang ada dampak.
Jadi bisa kita bilang dari masalah rantai pasok.
Rantai pasok pada saat pandemi sudah terganggu.
Dan ini mengakibatkan barang sampai lebih lama.
Terutama yang diambil dari impor.
Kemudian juga ada masalah yang cukup fundamental.
Terutama di negara berkembang.
Itu terkait dengan pangan.
Pertama kita bisa lihat di India.
Kemudian Sri Lanka.
Faktor dari krisis pangan.
Diperparahlah oleh perang dari Ukraina dan Rusia.
Nah, situasi ini belum akan membaik sepertinya secara global.
Karena kita belum tahu kapan akan ada deeskalasi atau penurunan.
Tegangan konflik di Ukraina.
Kemudian juga ada faktor Tiongkok atau China.
Melakukan pembatasan di beberapa daerah.
Dan itu mempengaruhi sekali produksi dari manufakturnya.
Bukan hanya sekarang ini masyarakat menghadapi kenaikan harga.
Di banyak belahan negara atau dunia lainnya.
Tapi yang menjadi masalah adalah barangnya nggak ada.
Jadi kalau hanya mahal.
Kemudian mengeluarkan uang lebih banyak.
Mungkin itu satu salah.
Tapi masalah yang lebih serius adalah.
Walaupun harganya naik.
Barangnya nggak ada.
Nah, ini yang terjadi di banyak komoditas dan harus diantisipasi.
Jadi semakin besar ketergantungan terhadap energi impor.
Ketergantungan terhadap pangan impor.
Yang akan membuat tekanan pada suatu negara juga meningkat.
Dalam kondisi seperti saat ini.
Nah, Mas Bima tadi juga disebut bahwa.
Kementerian terkait juga akan melakukan bantuan kepada masyarakat.
Seperti apa ini bisa memengaruhi daya beli?
Dari masyarakat yang ingin mengakses kebutuhan pokok?
Ya, tentu APBN sekarang ini dijadikan satu tumpuan.
Karena bagaimanapun juga misalnya.
Kita bisa saja menaikkan harga BBM.
Tapi kan konteksnya kemarin harga non subsidi Pertamax sudah naik cukup signifikan.
Sekarang selisihnya dengan Pertalite.
Ribu lebih antara Pertamax dan Pertalite.
Masa mau dinaikkan lagi?
Artinya kan BBM masih perlu disubsidi oleh APBN.
Meskipun harga minyak mentahnya naik.
Kemarin bertahan terus di atas 100 dolar per barel.
Itu ada sumbangan juga dari penerimaan kepada pajak dan PNBP.
Yang disumbang dari komoditas batubara, sawit, nikel.
Logam dan barang tambang lainnya.
Nah, itu yang harusnya bisa dimasukkan dulu.
Kepada jaring pengaman sosial.
Kalau misalkan masih kurang bisa diambil dari anggaran misalnya.
Pemulihan ekonomi nasional.
Yang masih rendah.
Sebagian mungkin bisa dialihkan juga.
Untuk menjaga stabilitas inflasi.
Jadi sekarang hampir semua negara.
Malaysia itu RON 95-nya tetap di harga 2 ringgit.
Atau sekitar Rp6.800 per liternya.
Jadi banyak negara sekarang all out pun mengorbankan defisit APBN-nya.
Tapi mereka tidak ingin pemulihan ekonomi ini terganjal.
Dengan inflasi, terutama inflasi energi yang berlebihan.
Jadi saya kira kalau pemerintah sekarang masih memiliki anggaran.
Anggaran itu difokuskan dulu untuk menjaga.
Daya beli masyarakat.
Pertama, kelompok kelas menengah rentan.
Yang selama ini mungkin masih mampu beli BBM yang non subsidi.
Tapi sekarang mereka migrasi semua ke BBM.
Pertalite maupun solar yang disubsidi pemerintah.
Baik, Mas Bima, sekarang kita akan berbicara.
Dari sudut pandang masyarakat ya.
Masyarakat yang mengalami dampak dampak inflasi.
Kenaikan harga dan lain-lain.
Apa yang bisa Anda sarankan kepada masyarakat?
Mulai dari bagaimana cara mengeluarkan uang.
Atau gaya konsumsi.
Dan juga investasi apa yang tepat untuk mengatasi kekhawatiran tentunya.
Dengan kondisi ini?
Ya, jadi masyarakat tentunya.
Diharapkan tadi ingin berbelanja lebih banyak.
Mungkin sekarang karena kondisi ekonominya masih penuh tantangan.
Ya perlu melakukan berbagai cara.
Mungkin lebih memilih belanja apa yang prioritas.
Jadi formulanya hampir sama dengan pada saat pandemi awal.
Belanja lebih prioritas, dana darurat.
Itu ditabung khusus untuk persiapan apabila harga-harga naik.
Atau kemudian masih menunggu untuk mencari pekerjaan yang baru.
Ketika terjadi layoff.
Ada juga yang bisa disarankan soal investasi ini.
Tentu yang bisa mengalahkan ya sekarang.
Sejauh ini yang performanya bagus adalah.
Dolar Amerika Serikat.
Karena dolar indeks meningkat di atas 105 levelnya.
Kemudian ada emas.
Ini adalah waktu yang tepat juga emas batangan untuk dibeli.
Sebagai pelindung dari inflasi.
Biasanya dalam kondisi sinyal inflasi meningkat.
Ataupun sinyal ekonomi sedang mendapatkan tekanan.
Investor, masyarakat ini berburu aset yang dianggap relatif.
Relatif aman dan menghindari.
Aset-aset yang spekulatif.
Kalau aset spekulatif termasuk properti, Mas Bima? Oh, tergantung.
Oleh bunga, suku bunga. Jadi suku bunga naik, KPR-nya menjadi lebih mahal.
Masyarakat berpendapatan rendah mungkin akan terdampak dan menunda pembelian.
Tapi bagi yang memang membutuhkan properti dan dia masuk dalam kategori middle atau kelas menengah.
Tentunya kondisi sekarang apa pun yang terjadi, mungkin tekanan sosial juga akhirnya dia tetap harus membeli properti.
Mungkin yang perlu dilihat dari properti adalah lokasi.
Di mana sedang berkembang atau tidak.
Kemudian yang kedua adalah segmentasinya.
Rumah tipe berapa, apartemen atau landed house.
Mas Bima, bagaimana dengan suku bunga?
Ini kan suku bunga acuan ini dipertahankan oleh Bank Sentral Indonesia.
Sedangkan The Fed sudah naik. Apa pendapat Anda soal ini?
Terkait dengan masalah suku bunga yang jelas.
Kita kirakan akan naik mungkin 3 atau 4 kali suku bunga acuan Bank Indonesia.
Jadi mungkin kenaikannya bisa sampai 75 basis point lebih sampai akhir tahun.
Kenapa? Karena perhatiannya bukan hanya.
Oh, inflasi kita masih 4,5.
Bukan itu, tapi yang kita perhatikan adalah soal pelemahan nilai tukarnya.
Karena kalau hubungannya masih ditahan.
Tentunya dikhawatirkan cadangan devisa yang akan tergerus.
Untuk mempertahankan nilai tukar tetap terjaga di bawah.
15.000 level batas amannya.
Nah, ini artinya memang suku bunga cukup dilematis.
Tapi kalau suku bunga buru-buru.
Khawatirnya tadi masih banyak masyarakat yang menunggu kapan bunga tetap stabil.
Untuk membeli kendaraan bermotor baru.
Atau membeli rumah baru dengan cicilan KPR.
Nah, ini mungkin mereka akan.
Meskipun harapannya tidak semua terdampak dari adanya kenaikan suku bunga.
Ya, terutama juga perusahaan-perusahaan yang mungkin sudah.
Front loading atau melakukan penerbitan obligasi.
Jauh sebelum adanya kenaikan suku bunga acuan.
Baik, terima kasih Mas Bima Yudhistira sudah menjelaskan kepada kami.
Kira-kira di masa inflasi yang tinggi ini masyarakat harus berinvestasi apa?
Tadi Anda menyebutkan dolar Amerika Serikat, kemudian juga ada emas batangan.
Yang sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.